Anda masih di CNN Indonesia Connected yang menjadi trending topic hari ini.
Sampai dengan hari ini, maksud saya dari hari Sabtu lalu begitu.
Lagi-lagi ini ada kalangan selebritas Indonesia yang diterpa isu penggunaan narkoba.
Trending topiknya adalah Reza Bukan.
Pembawa acara televisi Reza Bukan ditangkap kepolisian atas kepemilikan sabu pada Sabtu lalu.
Reza mengaku mengonsumsi sabu sejak tahun 2014.
Dan kini Reza Bukan ditetapkan sebagai tersangka dan mendekam di tahanan.
Dikutip dari Detikcom, presenter Reza Bukan menjajal narkoba jenis sabu sejak tahun 2014 lalu.
Dari pemeriksaan polisi, presenter yang kerap duet dengan Farid Aja tersebut.
Mengaku menggunakan sabu untuk menghilangkan stres akibat karirnya yang dianggap timbul tenggelam.
4 tahun tidak terdeteksi, penangkapan Reza Bukan berasal dari laporan masyarakat.
Yang menduga sering terjadinya aktivitas penyalahgunaan narkoba di rumahnya.
Berdasarkan hasil tes urin, Reza dinyatakan negatif mengonsumsi narkoba.
Dalam keterangan pers.
Kepolisian pada Senin pagi, Reza tetap ditahan karena melanggar pasal 112 UU Nomor 35 Tahun 2009.
Atas kepemilikan narkotika tanpa izin.
Sebelumnya Sabtu dini hari,
Satuan Reserse Narkoba Polres Jakarta Barat menangkap Deron Eka.
Atau yang kita kenal dengan panggilan Reza Bukan di rumahnya di kawasan Pesing, Jakarta Barat.
Petugas menyita barang bukti sabu-sabu dan bong yang biasa dipakai oleh Reza.
Dengan menunduk malu, Reza Bukan digiring petugas Satuan Reserse Narkoba.
Untuk mengikuti konferensi pers penangkapannya di halaman markas Polres Jakarta Barat Minggu siang.
Ia ditangkap di rumahnya di Kompleks Kasakardin setelah membawakan acara di sebuah stasiun televisi swasta.
Dalam penangkapan tersebut, petugas menyita barang bukti 3 plastik sabu-sabu seberat 0,19 gram.
Tiga buah bong dan dua buah korek api.
Reza pun langsung digiring ke markas Polres Jakarta Barat.
Ia dijerat dengan pasal 112 ayat 1 Undang-Undang Nomor 35 Tahun 2009.
Tentang narkotika dengan ancaman hukuman 4 tahun penjara.
Tak hanya terkenal sebagai presenter dan komedian.
Belakangan ini, Reza Bukan juga menjajal peruntungannya dengan menjadi seorang DJ.
Rizal Tan, Jakarta.
Selanjutnya bergabung bersama kami melalui sambungan telepon ada Kepala Humas Badan Narkotika Nasional,
Atau BNN Kombes Sulistian Riyatmoko.
Pak Sulis, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Pak Sulis, ini Reza Bukan ditangkap kepolisian begitu.
Tapi dari BNN sendiri memantau tidak terhadap kegiatan atau aktivitas narkotika yang dilakukan oleh artis ini?
Baik, untuk diketahui publik bahwa berdasarkan ketetapan peraturan perundang-undangan.
Tugas pokok BNN lebih kepada menghentikan pasokan narkotika yang dikendalikan oleh jaringan sindikat.
Jadi BNN tidak berkonsentrasi.
Untuk melakukan penyelidikan terhadap orang perorangan sebagai penyalahguna.
Mengingat keterbatasan sumber daya manusia yang ada.
Anggaran dan alat peralatan yang lebih efisien untuk bisa menghentikan jaringan sindikat.
Jadi kalau pertanyaan tadi terhadap rekan artis inisial RB.
Kita tidak terlibat di dalamnya dan kita tidak monitor kegiatan dari RB.
Apakah ada indikasi RB ini?
Terkait dengan jaringan atau sindikat begitu, Pak.
Karena diketahui bahwa RB menggunakan atau mendapatkan sabu ini dari P selama 4 tahun terakhir.
Tentu kalau secara prosedural yang bersangkutan ini nanti akan di assessment oleh tim assessment terpadu.
Di antara tim asesmen terpadu itu ada bidang hukum.
Bidang hukum itu yang.
Terlibat di dalamnya adalah bisa dari penyidik Polri, bisa juga dari Kejaksaan, bisa juga dari penyidik BNN.
Dari situlah nanti akan di-trace apakah yang bersangkutan itu pernah terungkap terkait dengan jaringan sindikat atau tidak.
Itu nanti hasilnya direkomendasikan ke dalam tim asesmen terpadu.
Hasil asesmen dari tim asesmen terpadu.
Oke, selama ini Pak Sulis, dari jaringan atau sindikat yang sudah terpantau oleh BNN sendiri,
Apakah memang di dalamnya ini ada.
Nama artis atau nama publik figur Indonesia yang juga ikut bercampur di sana?
Kalau dari monitoring yang dilakukan oleh BNNP DKI terutama.
Kemudian berapa BNNK di kota Jakarta.
Kegiatan-kegiatan dari mereka ini tentu informasi itu bisa didapatkan.
Berdasarkan dari jaringan informan yang dikembangkan oleh BNN Provinsi maupun BNN Kabupaten di DKI.
Namun demikian satu persatunya apakah RB ataukah siapa itu mungkin perlu pendalaman.
Dalam artian untuk mengungkapnya itu perlu apakah benar ada barang bukti padanya.
Apakah benar yang bersangkutan itu sedang mengkonsumsi.
Nah, itu yang perlu pendalaman.
Sehingga kalau memang Jakarta Barat.
Kemarin melakukan penggeledahan dan di situ ada barang bukti.
Berarti informasinya itu sudah didapat oleh Polres Jakarta Barat gitu.
Pak Sulis, mungkin bisa diinformasikan kepada kami begini.
Kalau proses Reza Bukan ini diketahui hasil tes urinnya terhadap narkotika adalah negatif.
Namun ia memiliki narkoba di sana, di rumahnya ditemukan.
Kemudian prosesnya ini seperti apa, Pak?
Apakah mungkin tidak melakukan rehabilitasi atau tidak mendapatkan rehabilitasi?
Karena tidak terbukti begitu menggunakan.
Narkotika atau seperti apa, Pak Sulis?
Baik, rehabilitasi itu ada dua jalur ya.
Jalur yang voluntary dengan jalur yang compulsory.
Nah, kalau compulsory adalah jalur yang melalui proses hukum di dalamnya.
Acuan hukum yang dijadikan dasar untuk compulsory rehabilitation itu adalah.
Peraturan bersama 7 lembaga, 7 kementerian dan lembaga.
Kemudian di dalamnya diatur bagaimana seorang yang tertangkap.
Tangan bisa ditempatkan di lembaga rehabilitasi sembari proses hukumnya itu berjalan sampai ke pengadilan.
Persyaratannya itu diatur di dalam surat edaran Mahkamah Agung nomor 4 tahun 2010.
Antara lain ada tiga hal utama di dalam surat edaran Mahkamah Agung nomor 4 tahun 2010 tersebut.
Yang pertama ketika dilakukan tes urin ketika tertangkap tangan, dia positif.
Itu mengindikasikan bahwa dia adalah pengguna atau pecandu.
Yang kedua, ketika tertangkap tangan barang bukti.
Yang ada padanya, kalau dia sabu, dia tidak melebihi dari 1 gram.
Karena surat edaran Mahkamah Agung nomor 4 tahun 2010 tersebut mengatur tentang limitasi barang bukti.
Yang didapat oleh petugas ketika dilakukan tertangkap tangan.
Yang ketiga adalah hasil dari tim asesmen terpadu, dia terkait dengan jaringan atau tidak.
Kalau tiga elemen ini bisa terpenuhi, dia pecandu.
Barang buktinya di bawah 1 gram untuk sabu.
Kemudian dia tidak terkait dengan jaringan sindikat.
Maka dia bisa ditempatkan di lembaga rehabilitasi.
Sembari prosesnya jalan sampai ke persidangan.
Baik, terima kasih Pak Kombes Sulistian Riyatmoko.
Telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Ya, kemudian netizen menanggapi kasus narkoba yang kembali menjerat artis ibu kota.
Saya ajak Anda untuk lihat komentarnya.
Ini dia yang pertama dari
Mbah underscore Mijan mencuitkan Reza bukan nyabu, terus kenapa ditangkap ya?
Narkoba ini udah jadi lifestyle artis Indonesia katanya.
Udah banyak yang tertangkap, tapi mereka masih terus mengonsumsinya.
Monggo kalau masih terus tinggal nunggu antrian doang.
Maksudnya antrian ditangkap kayaknya ya.
Selanjutnya dari @elmalucianti mencuitkan.
Punten ya artis-artis yang luar biasa jadi panutan netizen, keluarga, dan kerabat.
Tolong jadiin pelajaran dari hal buruk yang kawan kalian lakukan.
Jangan cuek dan malah ikut terjerumus.
Berikutnya dari @ericnuguaegi mencuitkan.
Ini kalau nggak salah sekarang ada rules buat artis kalau udah pakai narkoba ya nggak bisa balik lagi ke Jakarta.
Balik lagi jadi artis begitu.
Dan selanjutnya yang terakhir dari @rizaharyati mencuitkan.
Banyak artis dan pejabat dan juga rakyat yang ditangkap karena konsumsi narkoba.
Ini mau dijadikan contoh katanya, tapi yang tertangkap malah tambah banyak.
Korban yang jatuh dalam perangkap narkoba ini bukan bandar.
Contoh apa ini kalau tidak berfungsi?